Di musim hujan di kala pandemi, masyarakat harus waspada dengan berbagai penyakit yang disebabkan virus.
COVID-19 dan demam berdarah dengue atau DBD, dua penyakit yang disebabkan virus.
Secara umum keduanya memiliki gejala demam pada awal infeksi.
Bagaimana mengetahui gejala keduanya dan pemeriksaan apa yang harus dilakukan?
Mungkinkah keduanya terjadi bersamaan?
Kami bahas pagi ini dengan Dr. Mustafa Rusli, spesialis penyakit dalam.
Selamat pagi dok, salam sehat dok.
Kita bicara mengenai DBD ini di beberapa daerah saat ini mencatatkan kenaikan yang cukup signifikan terhadap jumlah kasusnya.
Seberapa penting nih kita harus memahami bahaya DBD di masa pandemi seperti saat ini, dok?
Ya, demam berdarah dengue adalah suatu penyakit endemis, penyakit menular endemis yang
Biasa terjadi di Indonesia.
Biasanya memang pada saat pergantian musim kemarau ke musim hujan.
Di mana mulai banyak genangan air di mana-mana.
Maka akan terjadi peningkatan populasi nyamuk.
Termasuk populasi nyamuk penyebab demam berdarah.
Sehingga pada mulai awal musim penghujan seperti ini.
Biasanya kita waspada terhadap kemungkinan terjadi peningkatan kasus.
Dari demam berdarah. Dan itu memang terjadi setiap tahun kalau di Indonesia. Jadi kita tetap.

Iya dok, kalau kita bicara saat ini terjadi juga berbarengan dengan musim hujan, kemudian pandemi COVID-19.
Yang masih terjadi? Apakah memang COVID-19 dan DBD ini bisa menyerang secara bersamaan kepada satu individu?
Ataukah memang secara kita berbicara mengenai bagaimana virus ini menyebarnya.
Karena gejalanya hampir sama.
Suhu tubuh yang meningkat, kemudian juga karena sama-sama virus, dok.
Ya, betul Mas.
Memang kesulitan yang awal seandainya terjadi demam berdarah dan COVID-19.
Maka adalah gejalanya di beberapa kasus akan sama, yaitu demam sebenarnya.
Apakah seseorang bisa tertular bersamaan demam berdarah sekaligus?
Good COVID, maka secara hipotetikal bisa terjadi.
Karena sampai saat ini yang kita tahu bahwa imunitas terhadap demam berdarah itu tidak melindungi.
Terjadinya COVID dan sebaliknya.
Sehingga bisa saja pada satu orang itu tertular dua penyakit sekaligus.
Karena biasanya bisa saja terjadi, walaupun kita belum tahu secara pasti.
Sampai sekarang setidaknya di Surabaya belum ada terbukti.
Ada pasien COVID-19 yang positif demam darah.
Tetapi pasien COVID-19 yang dengan dugaan demam berdarah.
Sudah ada beberapa di beberapa bulan terakhir.
Walaupun sampai sekarang belum terbukti.
Secara hipotetikal bisa saja terjadi COVID-19 bersamaan dengan demam berdarah.
Iya, kalau tadi dokter menjelaskan memang belum ada temuan kasus.
Di mana seorang pasien berbarengan mengalami kasus demam berdarah dan juga COVID-19.
Meskipun gejalanya pasti hampir sama ya dok ya.
Lalu seandainya kita ada keluarga di rumah nih dok yang mengalami gangguan.
Keluhan seperti COVID-19, kemudian juga ternyata ada demam berdarah juga.
Anggota keluarga yang lain.
Dan tidak bisa kita biarkan mereka untuk karantina di rumah.
Lalu seperti apa nih dok langkahnya?
Apakah memang kita harus membawa yang DBD dulu ke rumah sakit?
Atau yang COVID dulu ke rumah sakit.
Atau seperti apa nih, dok?
Ya, kalau untuk saat ini sebaiknya memang tetap perlu ke layanan kesehatan.
Setidaknya yang pertama adalah screening untuk COVID dulu kan.
COVID-19 jelas sudah bisa menular ke lingkungan kita dengan cepat.
Sementara demam berdarah memang tidak langsung menular dari manusia ke manusia.
Tapi lewat nyamuk ke manusia.
Tetapi keduanya.
Ini adalah penyakit yang sebenarnya sama-sama berbahayanya.
Ada potensi fatalitas yang berat.
Sehingga kalau ada kecurigaan seperti itu sebaiknya segera ke layanan kesehatan.
Karena tidak semua diagnosis untuk COVID-19 dan demam berdarah itu bisa dilakukan hanya secara klinis.
Perlu pembuktian lab dan sebagainya yang mungkin perlu waktu.
Dan ada beberapa yang harus ada ditambahkan dari pemeriksaan COVID-19 yang rutin.
Dokter, kalau kita bicara mengenai DBD sendiri, ini penyakit dan yang sangat mematikan ya dok.
Dan perlu pengawasan lebih detail, observasi, dan juga memang harus membutuhkan pelayanan kesehatan di rumah sakit.
Lalu apakah ada komplikasi lebih yang sangat signifikan dari seseorang yang terkena DBD, dok?
Dan mengakibatkan kematian.
Kematian demam berdarah dengue sebenarnya tidak setinggi dari COVID-19 secara epidemiologi.
Kalau lihat COVID-19 secara global mungkin sekitar 2 atau 3%.
Indonesia mungkin lebih tinggi dari itu.
Sementara untuk demam berdarah dari tahun ke tahun biasanya kalau di global biasanya dianggap kurang dari 1%.
sebenarnya di indonesia mungkin antara setengah sampai satu persen
Di Indonesia mungkin antara setengah sampai 1%.
Biasanya fatalitasnya. Namun karena
Karena jumlah kasusnya bisa menjadi sangat banyak pada saat terjadi epidemi demam berdarah.
Sehingga tetap saja itu menjadi kewaspadaan kita.
Karena sebenarnya kewaspadaan untuk demam berdarah bukan sesuatu yang sulit dilakukan sebenarnya.
Jadi bisa dilakukan, bahkan mungkin tidak perlu biaya terlalu banyak ya untuk.
Untuk kewaspadaan untuk demam berdarah.
Ya, Dokter Mustafa, kalau kita bicara mengenai DBD tadi dokter katakan tingkat kematiannya tidak setinggi COVID-19.
Tetapi ketika terjadi endemi mungkin kayak di Jakarta musim hujan bisa terjadi KLB ya dok.
Dan juga pasti vaskes juga kewalahan ketika pasien bertambah.
Pada saat terjadi KLB demam berdarah bersamaan dengan barangkali KLB COVID juga.
Karena dua penyakit ini cukup rumit penanganannya kalau harus dilakukan secara bersamaan.
Baik dok, kita bicara mengenai pencegahan, kita selalu tahu ada 3T seperti menutup, membersihkan, dan segala macam sudah dilakukan ya seperti itu dok.
Lalu apakah memang kondisi ini masih relevan ataukah ada inovasi baru bagi

Di saat bersamaan sehingga warga lebih aware untuk bagaimana mencegah penyebaran virus daripada DBD juga, dok.
Ya, COVID-19 dan demam berdarah sebenarnya ada suatu persilangan istilah sebenarnya.
Karena COVID-19 juga memakai istilah 3M ya, memakai masker, kemudian mencuci tangan, menjaga jarak.
Demam berdarah juga memakai istilah 3M juga.
Himbauan dari Kementerian Kesehatan.
Penanganan yang paling efektif dan efisien untuk demam berdarah saat ini adalah 3M.
Menguras, kemudian menutup, mendaur ulang.
Jadi ditambah beberapa kegiatan yang lain.
Apakah relevan? Sangat relevan.
Setiap saat ada musim penghujan.
Di mana air.
Cukup banyak sebagai breeding tempat berbiaknya nyamuk.
Maka sangat relevan masyarakat juga bersiap-siap.
Karena itu memang harus dilakukan oleh masyarakat.
Sehingga peran di masyarakat itu.
Yang himbauan dari pemerintah.
Itu kita harapkan bisa mengurangi resiko terjadinya wabah demam berdarah yang tidak kita harapkan tentunya.
Kalau ada kegiatan fogging gitu.
Masyarakat masih sering melakukan itu untuk mencegah penyebaran DBD, dok.
Apakah ini merupakan langkah yang tepat, dok, selain tadi 3M yang dilakukan?
Fogging sebenarnya merupakan plusnya ya.
Plus artinya itu dilakukan.
Tetapi yang 3M-nya harus dilakukan juga.
Menguras ya, menguras air ya.
Genangan air yang ada di sekitarnya.
Sumber air atau tempat air yang mungkin bisa jadi berbiak nyamuk.
Kemudian mendaur ulang.
Atau menghilangkan barang-barang bekas yang mungkin menjadi tempat berbiak nyamuk.
Yang itu tidak bisa dilakukan oleh misalkan petugas puskesmas.
Atau bahkan petugas rumah sakit.
Itu harus dilakukan oleh masyarakat sendiri.
Di rumahnya sendiri-sendiri.
Artinya itu tanggung jawab keluarga.
Atau di rumah tangga masing-masing.
Fogging memang itu wewenang dari misalkan dinas kesehatan atau dari puskesmas.
Dan itu tidak bisa hanya fogging saja.
Karena setelah di fogging.
Tetapi masih ada air yang cukup banyak tempat breeding.
Atau berbiaknya nyamuk.
Maka hasil fogging itu tidak akan maksimal.
Karena fogging tidak bisa membunuh jentik-jentik nyamuk yang di dalam air.
Fogging hanya membunuh nyamuk dewasa yang sedang terbang.
Atau sedang ada di lingkungan.
Tapi untuk jentik-jentik tidak akan mati dengan fogging.
3M-nya tetap harus dijalankan.
Baik, terima kasih Dr. Mustafa Rusli.
Spesialis penyakit dalam untuk perbincangannya pagi hari ini.
Salam sehat dok dan selamat bertugas kembali.
Ya, terima kasih.